Warga yang menjalani karantina di kantor Lembaga Penjamin Mutu Pendidikan Maluku Jumat malam.
Membakar satu unit tenda penitipan barang.
Aksi pembakaran tersebut dipicu ketidakpuasan dengan hasil swab.
Menurut Ketua Harian Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Provinsi Maluku, Kasrul Selang,
Saat dikonfirmasi melalui pesan singkat WhatsApp, pembakaran yang terjadi pada Jumat malam.
Dipicu karena warga tidak puas dengan hasil swab yang dilakukan tim medis. Kacau, guys.
Mereka menilai petugas kurang transparan terhadap hasil swab yang diikuti 26 orang warga.
Selain persoalan tersebut, mereka ingin dikarantina di rumah masing-masing.
Karena tidak ada gejala dan merasa sehat.
Terkait permintaan tersebut, tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Provinsi Maluku.
Akan membahas dengan pemerintah Kota Ambon.